Dan informasi berikutnya masih dari cuaca buruk.
Puluhan warung milik para pedagang di Pantai Jakat.
Kota Bengkulu Jumat kemarin rusak berat.
Akibat diterjang angin kencang disertai hujan.
Pedagang mengaku pasrah dan memilih tidak berjualan.
Akibat warung mereka tidak bisa digunakan lagi.
Beginilah kondisi warung sepanjang pantai Jakat, Kota Bengkulu.
Belasan warung rusak berat akibat diterjang angin kencang.
Badai disertai hujan terjadi sejak Jumat pukul 14.
Waktu Indonesia Barat.
Hujan disertai angin kencang ini semakin besar.
Dan menerjang warung-warung milik para pedagang di kawasan tersebut.
Selain itu, sebuah pohon juga tumbang dan menimpa rumah.
Para pedagang khawatir kehilangan para pembeli saat Lebaran nanti.
bila warung tak segera diperbaiki. Banyak yang apa itu warung-warung kan bisa lihat tuh. Pada apa itu hancur. Nah, ini kan butuh biaya lagi nih. Pengen dibenarin lagi, apalagi mau menghadapi Lebaran kayak gini kan, pengunjung. Biasanya nggak se ekstrim ini badai. Akibat badai,
Sebuah perahu nelayan terombang-ambing di tengah laut karena tingginya gelombang.
Beruntung, perahu nelayan tersebut bisa selamat sampai ke daratan.
Heri Supandi, Bengkulu.